Rumit sekali sepertinya reklamasi ini ya.
Kebijakan memindahkan warga nelayan di kawasan pantai utara Jakarta ke beberapa pulau di kawasan Kepulauan Seribu digadang-gadang demi kesejahteraan nelayan.
Ya, namun di sisi lain, Vito, kebijakan relokasi itu justru dianggap sebagai dalih untuk memuluskan jalannya proyek reklamasi yang kini menjadi kontroversi. Kebijakan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok untuk merelokasi masyarakat nelayan di kawasan pantai utara Jakarta menimbulkan beragam reaksi penolakan. Saya menemui Tasim di Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara. Tasim adalah salah satu nelayan yang menolak direlokasi. Menurutnya, tak ada jaminan untuk mendapatkan hasil.
Melimpah di tempat baru. Apalagi akses yang jauh diyakini semakin menyulitkan pendapatannya sebagai nelayan tradisional.
Ya bagi saya itu nelayan yang apalagi misalnya kan sekarang kan apa banyak apa itu pabrik-pabrik ikannya kan nambah jauh, apalagi mau dibikin seperti ini.
Ini nambah jauh lagi. Gimana sih nelayan kecil, Pak? Makan dari mana? Saya itu ladangnya ladang usahanya seperti ini.
Hal serupa juga dilontarkan Umar.
Rencana relokasi membuat nelayan kecil seperti dirinya semakin terpinggirkan.
Kalau dipindahkan ke Kepulauan Seribu itu kan berarti kita termasuk pindah, terus pengalamannya kan kembali ke nol lagi.
Mungkin kita ada selisihan dengan masyarakat yang di sana, kayak gitu. Ya sebenarnya sih kurang setuju, cuman ya gimana lagi kita orang kecil.
Pemprov DKI Jakarta yakin.
Jika relokasi dianggap tepat karena nelayan tak bisa lagi mendapatkan keuntungan dari melaut di kawasan tersebut.
Bukan hanya karena dampak proyek reklamasi, namun tangkapan ikan di lokasi tersebut tidak memungkinkan untuk dikonsumsi karena tingginya pencemaran limbah serta logam berat di kawasan pantai utara Jakarta.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta untuk merelokasi masyarakat nelayan di sepanjang pantai utara Jakarta ini masih menimbulkan

pemprov dki jakarta mencari keuntungan yang lebih besar
Akan adanya gesekan masyarakat pendatang dengan masyarakat pribumi pulau justru menjadi alasan kenapa mereka tidak mau direlokasi.
Namun terlepas dari jadi atau tidaknya kebijakan ini dilakukan, masyarakat di sepanjang pantai utara Jakarta ini tetap akan melakukan aktivitas melaut di kawasan ini karena memang sudah menjadi ladang makan mereka sejak dulu.